Bergabung bersama kami analis komunikasi politik Kedai Kopi Henry Satrio.
Mas Hensat, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Hensat, Jokowi sudah blak-blakan nih kayaknya untuk nunjukin desain.
Ataupun konsep kursi kabinetnya.
Ini kedengerannya buru-buru nggak sih?
Karena kalau kita bandingin dengan jilid sebelumnya atau periode sebelumnya.
Kayaknya nggak secepat ini gitu.
Ya enggak, ini kan yang pertama ya dia tinggal ngelanjutin aja.
Kali ya. Terus kemudian yang ketiga ya.
Gue sudah banyak kenal tokoh-tokoh nasional yang berkualitas.
Jadi akan lebih mudah mengaturnya saat ini.
Keinginan untuk sebuah kabinet kerja ini kan sudah terjadi nih 55%.
Hanya saja kan sekarang misterinya macam-macam tuh.
Kemudian yang kedua,
Ada nggak posisi wakil menteri atau menteri muda yang selama ini diperbincangkan?
Kemudian yang ketiga adalah bagaimana menteri-menteri yang disebutkan.
Katanya berada di bawah 30 tahun, siapa orangnya?
Dan mampukah menteri-menteri muda ini, menteri-menteri yang berusia muda ini,
Hadir memimpin birokrasinya.
Karena seperti yang kita tahu, birokrasi itu sudah ada di kementerian.
Mungkin sebelum sejak menteri itu dilahirkan gitu kan.
Kalau yang berusia 30 tahun, sementara kementeriannya udah dari Indonesia Merdeka.
Berarti lebih tua banget banget tuh.
Nah, kalau kita ngomongin tadi.
Mas Hensat menyentil soal kemampuan dari para calon muda.
Yang digadang-gadang akan masuk dalam kabinet baru Jokowi ini.
Oh enggak, kalau Ini apa positif negatifnya apa, Mas Hensat?
Gini, kalau kemampuan sih saya tidak meragukan.
Leadership juga saya tidak meragukan.
Tapi bagaimana nanti mereka menjaga atau berkomunikasi.
Bekerjasama dengan birokrasi yang sudah ada.
Nah, itu sebenarnya tantangannya.
Positifnya banyak positifnya.
Negatifnya juga saya ya mungkin hanya beberapa saja.
Kan banyak orang yang mengatakan.
Itu mereka sukses kok di swasta, mereka sukses di startup.
Kalau sukses di startup itu orang-orangnya mereka yang pilih semua.
Mbak Puspa misalnya punya startup, kemudian mau membentuk tim.
Yang interview Mbak Puspa, yang pilih juga.
Nah, beda dengan kementerian.
Kementerian ini birokrasinya udah ada.
Dan para birokrasi di kementerian itu sadar bahwa.
Menteri itu adalah jabatan politik.
Yang nggak bisa dijadiin cantelan, nggak bisa dijadiin cantolan.
Sementara yang namanya dirjen itu lebih mengakar di kementeriannya.
Bayangkan kalau misalnya dirjennya usianya 50-an.
Gitu, kemudian menterinya di bawah 30, itu sudah seperti bapak dan anak.
Itu salah satu tantangan tersendiri.
Makanya menurut saya sebaiknya kalau Pak Jokowi ingin menempatkan menteri berusia di bawah 30 tahun itu.
Di sebuah kementerian lama, sebaiknya langsung intervensi untuk mengganti eselon 1, 2, 3-nya.
Sehingga si menterinya bisa bekerja sama dengan dirjen-dirjen yang baru, direktur-direktur yang baru.
Jadi pergantiannya menyeluruh ya?
Artinya menyeluruh kan Pak Jokowi.
Katakan yang usia.
Muda ini akan memimpin kementerian yang sudah ada kan.
Bukan nomenklatur baru.
Walaupun beliau mengatakan ada beberapa kementerian yang dilebur.
Ada beberapa kementerian yang baru nomenklaturnya.
Jadi ada beberapa kementerian baru juga.
Nah, sekarang kalau kemudian kita bicara kriteria per orang per orang.
Saya sih nggak mau lagi kita ngomongin tentang prerogatif presiden.
Kita langsung tebak-tebakan aja lah.
Yang jelas kan Pak Jokowi sudah menjamin bahwa PDIP.

Dan apakah parpol yang tidak lolos threshold akan juga mendapatkan kursi.
Bagaimana dengan oposisi dari
Itu yang diajak Gerindra atau Prabowo yang diajak?
Karena beda nanti hasilnya.
Kalau Gerindra yang diajak, maka orang-orang Gerindra akan masuk.
Tapi kalau Prabowo saja yang diajak,
Belum tentu orang Gerindra yang akan masuk kabinet.
Tapi bisa saja tokoh-tokoh yang belum masuk di jajaran Pak Jokowi.
Itu bisa didorong oleh Pak Prabowo masuk ke kabinet Pak Jokowi.
Membantu Pak Jokowi.
Oke, tapi kalau kita ngomongin soal hak prerogatif presiden nih.
Ini nampaknya komposisi atau kabinet Jokowi di periode berikutnya nih.
Tidak bisa diganggu gugat.
Tapi kalau kita lihat dari cara komunikasi Jokowi di beberapa pernyataan di pers begitu.
Nampaknya selalu menekankan ini hak prerogatif saya, ini hak saya.
Itu rasanya kayak ada yang menyirat.
kalau ada yang menekankan
Kalau ada yang menekan Jokowi tentang pilihannya atau tentang isi-isi dari kabinetnya.
Kalau menurut Mas Hensat gimana sih ngeliatnya? Ya.
Itu kan pasti gitu, tapi ya itulah Jokowi yang 2014 beda dengan Jokowi 2019.
Sekarang ini dia lebih percaya diri.
Makanya berkali-kali dia mengatakan.
Saya nggak bisa ditekan, saya akan beli sendiri, ini kan prerogatif saya.
Ya iya emang udah, masyarakat juga udah tahu.
Nah sekarang kan sebetulnya yang kita tunggu-tunggu nih.
Katanya Presiden sudah punya daftar.
Nah, apakah akan diumumkan sebelum 20 Oktober atau sesudah 20 Oktober?
Nah, terus sebelumnya kan di segmen sebelumnya itu.
Ada kementerian atau menteri-menteri yang ramai diperbincangkan.
Perbincangannya positif atau negatif gitu.
Kalau Lukman, Wiranto, itu mungkin ya tidak terlalu positif perbincangannya.
Demikian pula dengan Sri Mulyani, pasti kan ada kaitannya dengan hutang dan lain-lain.
Nah, sekarang Pak Jokowi mencari yang seperti apa.
Kalau kita membaca nih Puspa, Pak Jokowi itu senangnya menteri-menteri.
Yang bisa menghasilkan legacy untuk dia.
Hal-hal yang bisa membuat namanya masuk dalam sejarah.
Pak Basuki misalnya itu adalah salah satu menteri yang
Cakap memberikan legacy untuk Pak Jokowi.
Dia bangun bendungan, dia bangun tol, dan lain-lain.
Nah ini sekarang siapa lagi? Misalnya Susi Pudjiastuti.
Kali pertamanya ada menteri menenggelamkan kapal.
Itu kan adalah legacy yang disukai oleh Pak Jokowi.
Jadi sebetulnya yang kita cari ini orang-orang yang kayak gitu nantinya.
Yang siap memberikan legacy-legacy baik, legacy-legacy positif.
Untuk Jokowi sehingga bisa masuk di daftar sejarah.
Seorang presiden yang berhasil di Indonesia.
Iya, nampaknya begitu percaya diri dengan segala pernyataannya.
Dan juga sepertinya Jokowi ini sekarang lebih memilih.
Ada shock elemen gitu ya, Mas Hensat.
Nah, kalau ngelihat dari kabinet ini nantinya kita akan.
Akan ada kejutan nggak sih yang diberikan oleh Jokowi?
Kalau kejutan kan sudah dikasih kode-kodenya.
Salah satunya kan adalah menteri berusia 30 tahun itu.
Di bawah 30 tahun itu.
Nah, sekarang kita tinggal lihat nih.
Apakah pemikir-pemikir lainnya yang belum berada di pusaran
Pak Jokowi bisa diberikan kesempatan.
Kan banyak tuh nama-namanya.
Misalnya salah satunya apa beberapa misalnya.
Ada Prof. Firmansyah, profesor termuda di Indonesia.
Dekan FEUI termuda di Indonesia misalnya.
Atau ada lagi Chandra Fajri.
Banyak sekali nama-nama yang menurut saya perlu dipertimbangkan oleh Pak Jokowi.
Tapi sih saya yakin.
Bahkan kan beberapa pemimpin redaksi kemarin hadir di istana.
Rata-rata bercerita bahwa Pak Jokowi sebetulnya sudah hampir selesai.
Menyusun nama-nama kabinetnya, tinggal ditelepon-teleponin aja gitu.
Artinya memang Pak Jokowi saat ini sudah memiliki gambaran yang bagus.
Menurut saya bisa dijadikan landasan untuk kita main tebak-tebakan.
Kira-kira arahnya ke mana.
Kita tinggal tunggu momennya aja berarti ya, Mas Hensat.
Oke, Mas Hensat, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.